Menjelang pertemuan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto, PKS masih yakin Gerindra tidak akan berpaling dan meninggalkan PKS.
Sementara Gerindra menjamin tetap setia kepada PKS. Majelis Syuro PKS bersikukuh cawapres dari kader PKS adalah harga mati.
Anggota Majelis Syuro PKS Tifatul Sembiring mengingatkan kesetiaan PKS selama ini kepada Gerindra dalam berkoalisi.
PKS menyambut pertemuan Prabowo dan SBY sebagai upaya penjajakan untuk memperbesar koalisi pendukung Prabowo.
Sementara Gerindra menghormati keinginan PKS untuk mencalonkan kadernya sebagai cawapres Prabowo.
Gerindra akan mengajak seluruh partai koalisi untuk duduk bersama memutuskan pendamping Prabowo.
Ini kan berkalau-kalau, berkalau-kalau kita tetap dalam posisi bahwa menawarkan capres kita.
Utama ya Ahmad Heryawan. Kalkulasinya juga ada, beliau dua kali menjadi gubernur Jawa Barat.
Dan sentimen orang Jawa Barat ini cukup besar. Jawa Barat penduduk provinsi terbesar, 47 juta lebih.
Kami tentu dari Partai Gerindra berharap selain bisa berkoalisi dengan PKS dan PAN, kami juga berharap bisa berkoalisi dengan Partai Demokrat ya.
Kehadiran Partai Demokrat dalam koalisi kami yang ada akan sangat memberi arti yang besar dan penting.
Kemudian yang berikutnya, tentu juga pada pertemuan nanti selain membahas koalisi, membahas masalah bangsa, tentu juga membahas capres dan cawapres ya.
Iya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di kediaman Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono di kawasan Kuningan, Jakarta.
Saya ingin memastikan dulu, apakah kemudian nanti yang akan bertemu dengan Ketua Umum Partai Demokrat ini hanya dihadiri oleh petinggi Partai Gerindra saja?
Artinya tidak ada partai dari koalisi Gerindra, PKS ataupun PAN.
Dan apa kemudian yang hasil yang diharapkan dengan adanya pertemuan malam ini?
Ya, selamat sore Eva. Hari ini pertemuan dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono dan juga Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Direncanakan akan berlangsung.
Sekitar pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Adapun informasi yang kami dapat, Prabowo sendiri akan berjalan dari kediamannya Kertanegara menuju Kuningan ini sendiri pada pukul 18.30.
Dan kemudian akan bertemu secara empat mata dengan Susilo Bambang Yudhoyono.
Ada beberapa poin yang diharapkan baik itu dari Partai Gerindra ataupun Partai Demokrat yang akan dirumuskan dari pertemuan ini.
Mereka mengatakan bahwa pertemuan ini secara garis besar, secara keseluruhan memang membicarakan kondisi politik ataupun ekonomi secara nasional.
Tapi mereka sendiri.
Belum berani jika kemudian mengatakan hasil pertemuan ini akan merumuskan secara bulat nama-nama yang masuk ke dalam bursa cawapres pendampingnya Prabowo Subianto dalam Pilpres 2019.
Walaupun saat ini berdasarkan informasi yang kami himpun, memang setidaknya ada tiga nama yang berada di pusaran tersebut.
Antara lain ada Agus Harimurti Yudhoyono, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, dan juga dari PKS sendiri ada Ahmad Heriawan.
Tapi nama-nama ini dikatakan masih sangat liar sekali.
Tapi informasi yang kami dapat juga.
Pertemuan ini hanya dilangsungkan dari dua partai saja, Gerindra dan juga Demokrat, di mana Gerindra menjadi tamu dan Demokrat menjadi tuan rumah dalam pertemuan ini.
Tapi kalau kita lihat memang sedikit janggal begitu karena kalau kita lihat kedekatan PKS dan juga Gerindra yang beberapa tahun belakangan ini.
Dari kemarin malam memang PKS sendiri sudah tidak terlibat dari pertemuan Prabowo sendiri bersama Persahabatan Alumni 212 di Hotel Sultan.
Tapi tadi kami mencoba mengkonfirmasi baik itu dari pihak Gerindra ataupun pihak Demokrat.
Mereka mengatakan bahwa komunikasi yang saat ini terjalan dengan PKS saat ini masih sangat baik.
Dan mereka juga mengatakan nama-nama, 9 nama yang saat ini ditawarkan dari PKS kepada Gerindra saat ini masih menjadi bagian pertimbangan.
Walaupun kendati demikian, nama-nama tersebut haruslah dibicarakan dalam koalisi yang lebih besar.
Tapi tadi saya juga sempat berbincang kepada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Ferry Yuliantono. Dia mengatakan bahwa setidaknya hasil pertemuan ini sendiri cukup menyimpulkan.
Bahwa pertemuan ini akan mengajak Demokrat untuk berkoalisi bersama Gerindra.
Dan tadi bahasanya agak sedikit susah jika kemudian Demokrat sendiri lebih menyeberang ke koalisi seberang.
Karena memang ada kebijakan dan juga kedekatan dan juga ada beberapa hal lainnya yang mengakibatkan bahwa koalisi atau pertemuan malam ini akan menghasilkan pertemuan ataupun koalisi dari Demokrat dan juga Gerindra.
Baiklah, artinya yang kita lihat di sini adalah tidak akan atau kemungkinannya akan sangat kecil begitu ya.
Dan bisa dilihat bahwa Demokrat saat ini akan bergabung begitu ke poros Gerindra.
Kita akan tunggu sama-sama hasilnya, Sisi, bagaimana kemudian hasil dari pertemuan antara Ketua Umum Gerindra dan juga Demokrat ini.
Apakah kemudian nanti ada satu kejutan mungkin juga bisa disampaikan kira-kira sudah mengerucut nama pasangan dari Capres Prabowo.
Baiklah, untuk sementara Sisi melaporkan langsung dari kediaman Susilo Bambang Yudhoyono.